Kartu Jakarta Pintar Plus serta Kartu Jakarta Sehat Plus merupakan program primadona.
Gubernur dan juga Wakil Gubernur terpilih DKI Jakarta Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
saat pilkara dki jakarta dua ribu tujuh belas
2017. Di samping pro kontra sumber anggaran, program ini juga berpotensi tidak terrealisasi.
Dalam program kerja 100 hari Anies Sandi.
Kartu Sakti bagi bidang pendidikan serta kesejahteraan sosial menjadi janji pamungkas.
Yang diberikan Anies Baswedan serta Sandiaga Uno selama kampanye pemilihan kepala daerah ibu kota.
Program ini kemudian dituangkan dalam program Kartu Jakarta Pintar Plus.
Serta Kartu Jakarta Sehat Plus atau KJP dan KJS Plus.
Targetnya, Anies Sandi mampu memberikan kesejahteraan bagi anak usia 6 hingga 21 tahun.
Untuk siswa yang berada di sekolah negeri, swasta, madrasah, serta pesantren.
Menurut sosiolog Universitas Indonesia Ganda Upaya,
Efektivitas penggunaan kartu sebagai jawaban akan pembebasan buta huruf.
Hingga kesejahteraan sosial dinilai efektif.
Namun, transparansi serta distribusi anggaran dinilai masih kurang.
Sekali gitu. Ini yang mau dipakai yang mana gitu.
Karena itu masalah pendistribusian.
Dan itu berkenaan dengan kebijakan-kebijakan untuk meningkatkan kesejahteraan itu.
Jadi maksud saya, kalau terlalu banyak kartu itu juga ya.
Itu akan menimbulkan juga nanti apa istilahnya Anda kan itu apa privilege ya, seperti itu.
Dan itu nggak boleh.
Transparansi serta distribusi anggaran pula yang mengundang pro dan kontra.
Kontra kartu sakti milik Anies Sandi tersebut.
Dalam janji kerjanya, Anies Sandi mengatakan akan mengintegrasikan.
Kartu Jakarta Pintar dan Kartu Indonesia Pintar atau KJP serta KIP.
Kartu Jakarta Pintar adalah program pendidikan gratis bagi masyarakat ibu kota.
Yang sumber biayanya dari anggaran belanja daerah.
Sementara itu, Kartu Indonesia Pintar merupakan bantuan tunai.
Untuk pendidikan gratis bagi masyarakat miskin yang sumber anggarannya dari kas negara.
Dua kartu berbeda menjadi satu kartu dinilai berpotensi tumpang tindih.
Dalam sumber anggaran belanja.
Namun, menurut pelaksana tugas Dirjen Keuangan Daerah Kementerian Dalam Negeri, Syarifuddin.
Duplikasi anggaran terjadi jika bersumber dari satu anggaran.
Sedangkan sasaran yang dicapai lebih dari satu.
Kalau memang itu sifatnya hanya perluasan cakupan.
Yang tadinya mungkin hanya murid atau anak-anak yang masih di bangku sekolah, lantas kemudian ada.
Perluasan cakupan menjadi yang putus sekolah pun dengan harapan pemerintah mendorong.
Supaya yang putus sekolah ini bisa melanjutkan sekolah.
Tentunya kalau pertimbangan seperti itu masih dalam ruang lingkup yang berdasarkan norma yang ada.
Itu masih bisa diberikan dalam bentuk belanja bantuan sosial.
Nah, ketika kita bicara KJPS ini, Kartu Jakarta Pintar Plus tadi.
Itu kan hanya media ini kalau kita bicara ya itu ya interface.
Hanya untuk hanya artinya itu ya, yang intinya adalah itu kan hanya alat untuk kemudian pencairan ya anggaran.
Selain menjanjikan kombinasi, Anies Sandi juga berjanji akan memberikan setoran tunai bagi pengguna kartu.
Dengan asumsi mampu memudahkan pemenuhan kebutuhan para warga.
Alih-alih khawatir dengan bentuk penyelewengan dari bentuk bantuan tunai.
Anis Sandi menilai pembentukan sistem integrasi secara online mumpuni untuk mengawasi.
Transparansi serta distribusi kartu.
Namun menurut Syarif, anggota DPRD DKI Jakarta dari fraksi Gerindra,
Dalam rentang awal kepemimpinan Anies Sandi, KJP serta KJS Plus belum bisa terlaksana.
Lantaran tidak masuk anggaran pendapatan dan belanja daerah perubahan atau APBDP 2019.
Dengan kata lain, eksekusi kesaktian kartu sakti ini harus menunggu Rencana Pembangunan Jangka Menengah Daerah atau RJPMD 2020.
Untuk KJP-nya ada, ya. Tapi KJP Plus sebagai branding, sebagai nama, sebagai nomenklatur tidak ada.
Karena apa? Nanti yang KJP Plus itu kan kepesertaannya terbatas.
Apa itu tadi, anak-anak siswa, apa anak-anak yang usia sekolah tapi tidak bersekolah kan terbatas.
Kemasan kartu sakti dinilai menjadi solusi terbaru sebagai bentuk evaluasi dari bantuan langsung tunai.
Asumsi akan tercipta hasil lebih baik jika keduanya digabungkan sah-sah saja terjadi.
Asalkan pemerintah mampu memberikan garansi bertanggung jawab, yakni sebuah transparansi bagi masyarakat ibu kota.